Ini cerita tentang tradisi anak nagari.
Dari dataran tinggi di lereng Gunung Merapi.
Hikayat ini bermula.
Keseimbangan dalam hidup.
Itulah yang dicari.
Antara hitam dan putih tak perlu saling mendahului.
Perlu kiranya bermawas diri.
Demi meraih kehidupan nan hakiki.
Inilah Pacu Jawi.
Pesta adat anak nagari.
Terletak di bawah tiga gunung, tersebar di bawah gugusan lereng Bukit Barisan.
Wilayah ini diakini sebagai kampung asli nenek moyang orang Minangkabau.
Luhak Nantuo, begitu sapaan akrab bagi wilayah Tanah Datar ini.
Yang berarti daerah tertua di Minangkabau.
Karena historiografi tradisional Minangkabau, Tambo.
Itu memang mengakui bahwa Luak Tanah Datar itu adalah luak yang paling tua ya.
Luak di mana nenek moyang orang Minangkabau berasal.
Dan orang Minangkabau di daerah lain pun, di Luhak nan Dua lagi.
Serta di daerah rantau itu mengakui bahwa nenek moyang mereka itu pada awalnya.
Memang berasal dari Luak Tanah Datar sebagai Luak Nantu.
Nama ini diambil dari sebuah nagari yang terletak di lereng bukit yang bernama Pagaruyuang.
Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Dulunya, bangunan rumah Baanjuang seperti kepala kerbau ini.
Dibangun sebagai kediaman keluarga kerajaan.
Pagaruyuang. Bismillahirrahmanirrahim.
Lantunan ayat suci berkumandang setiap hari.
Menghiasi seluruh nagari.
Adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah.
Begitulah cara orang Minang dalam mengungkapkan tradisi yang bersumber dari kitab suci.
Adat dan norma yang berlaku tak sedikit pun boleh melenceng dari ajaran ilahi.
Tak heran jika orang Minangkabau sangat kental dengan ajaran Samawi.
Jawi, begitulah orang Minang menyebut sapi.
Mamalia ini adalah salah satu binatang yang paling banyak dipelihara di Sumatera Barat.
Tingginya kebutuhan masyarakat Sumatera Barat terhadap sapi membuat binatang ini banyak diperjualbelikan.
Ada pemandangan yang berbeda di Pasar Ternak Payakumbuh, Sumatera Barat hari ini.
Ya, mereka tengah bernegosiasi di pasar ternak dengan menggunakan tangan.
Tradisi ini disebut maroso.
Tak terdengar suara percakapan tentang harga ketika maroso.
Yang ada hanyalah tangan yang menjadi simbol transaksi jual beli.
Setiap gerakan tangan memiliki.
Arti dan fungsi tersendiri.
Maroso itu adalah proses tawar-menawar antara penjual dengan pembeli dalam menentukan harga supaya nanti deal.
Tujuannya adalah agar rahasia antara penjual dengan pembeli tadi tidak diketahui oleh pihak lain.
Berapa dia membeli seekor sapi.
Hingga kini belum ada yang tahu betul kapan.
Dan bagaimana tradisi Maroson pertama kali muncul.
Diperkirakan tradisi ini berkembang pada masa kolonial, yakni sekitar tahun 1860-an.
Kearifan lokal ini dianggap sebagai simbol dari sikap kesatria para saudagar Minangkabau.
Jadi saya melihat memang tradisi Barusok itu adalah salah satu karakter atau gentleman-nya.
Para saudagar Minang dalam berdagang ya.
Jadi mereka, kalau seorang tengah berjual beli, yang lain tahan nafsu dulu, tidak ingin ikut campur dalam tradisi tersebut.
Kalau mereka masih berdagang, masih bernegosiasi, yang lain tetap menahan keinginannya dulu.
Sampai pihak yang lagi bernegosiasi memutuskan untuk tidak, umpamanya tidak setuju, baru pihak lain bisa ikut. Jadi.
Tak ada paksaan dalam maroso.
Jika penjual dan pembeli sudah sama-sama sepakat, transaksi pun dapat dilanjutkan.
Namun, sekiranya mereka belum menemukan titik temu, transaksi pun dibatalkan.
Tingginya kebutuhan masyarakat terhadap sapi membuat banyak warga peternak sapi.
Umumnya mereka yang beternak berasal dari kalangan petani.
Salah satu petani yang juga merupakan peternak sapi di Nagari Tabe, Kabupaten Tanah Datar.
Zal tidak bekerja sendiri.
Jika tidak sibuk sekolah, anak anaknya pun siap meringankan pekerjaan pria berumur 51 tahun ini.
Pakan sapi dapat diambil dari rumput yang tumbuh di sekitar sawah.
Dua kali sehari, sapi-sapi tersebut diberi.
Makan, yakni.
Pada pagi dan sore hari.
Pakai apa, Pak? Pakai.
Supayo ilang minyak-minyaknyo di badan.
Ya kan? Nah, itu Jawi ko kan.
Minyak ka apolai.
Jawi habis dikebiri ko.
Mengeluarkan minyak lemak.
Ya kan? Lamak banyak. Ya, iko kan.
Kalau yang namanya.
Pacu ko yo harus dikebiri.
Bara kali, Pak, sahari? Seminggu tigo kali cuma. Tigo kali. Nah. Lumayan ya. Tu, baa kok jauh
Nah, tampek mandi siko bang dak situ nah. Supaya.
Istilahnya ya mengendorkan otot lah.
Ototnya ya istilahnya itu.
Jawi tu manang beko itu, Pak? Ah, itu dia.
Aduh, kegembiraan dia.
Kan suatu kebanggaan lah.
Lebih ganda.
Hampir setiap pagi di musim hujan.
Matahari enggan menampakkan diri.
Bak kabut.
Pekat selalu menutupi altar kota Batu Sangkar.
Sebagian besar sawah-sawah terlihat kosong.
Menandakan para petani sudah melewati masa panen.
Tak ada yang berbeda pada pagi ini.
Zal terlihat tengah sibuk merawat sapi.
Sebuah perhelatan adat anak nagari akan digelar.
Sebuah pesta rakyat yang lahir dari kegiatan.
Pacu Jawi merupakan sebuah event.
Ataupun alek anak nagari.
Alek Anak Nagari yang dilaksanakan setelah panen padi.
Atau biasa orang menyebut pesta panennya orang Tanah Datar.
Untuk sebuah atraksi pacu jawi,
Melibatkan dua ekor sapi.
Sapi yang dipilih untuk bertanding tidak sembarangan.
Ada kriteria-kriteria khusus yang harus dimiliki sapi.

Terus bulu kasar dan kulit tipis.
Buntut pun pendek.
Kakinyo yo agak bulek modelnyo kan.
Bulek, ya, ketat. Ha.
Kaki contohnya kan, nah, kan ketat atletis.
Lah istilah apanya kan. Nah, itu modelnya. Nah, itu.
Ya agak panjang.
Agak badago gitu ya.
Kalau dari harimau si Jantu kan tu jarum ciek lai tu kan panjang-panjang.
Bodinyo tu. Iya, iya, iya. Umua bara mulai?
Aponyo pacu.
Jawi kira-kira umur setahun setengah lah bisa dipacu.
Setahun setengah nggak bisa pacu.
Di dalam Pacu Jawi, tak ada istilah pemenang.
Tapi jawi yang larinya kompak dan seirama akan dihargai lebih ketika dijual nanti.
Itu kalau beko misalnya kan kalau Jawi itu manang beko itu, Pak?
Itu ya kegembiraan lah dia kan suatu kebanggaan.
Harga mah lebih ganda sekali.
Oh, bara kali?
Ya macam apa itu 5 bulan ya, cuman kan modalnya saja 10 juta, eh.
5 bulan kini lah minta lah 20.
Juta. 20 juta? Iya. Dua kali lipat.
Dua kali lipek.
Agar saat bertanding stamina.
Sapi maksimal, sapi-sapi diberikan ramuan penguat.
Setiap pengembala memiliki resep tersendiri untuk sapi-sapi mereka.
Resep ini sudah turun temurun diperoleh dari para pendahulu mereka.
Pak, iko bahan-bahannyo ko.
Iyo, bahan-bahannyo.
So ada suplemen suplemen itu yang biasa dikonsumsi manusia gitu.
Tanago lah, ya kan.
Itu diaduk jadi satu.
Oh, diaduk jadi satu.
Seluruh bahan yang sudah dicampur kemudian diaduk hingga menyatu.
Setelah itu, ramuan dipindahkan ke dalam botol.
Kemudian baru diberikan kepada sapi.
Namo awak Sion.
Pekerjaan awak sehari-hari yo jadi petani.
Pria berusia 32 tahun ini.
Adalah salah satu joki terbaik.
Dari Nagari Tabe.
Kabupaten Tanah Datar.
Yon sudah 15 tahun.
Dia mengaku sama sekali tidak bosan.
Yang ada justru.
Tu. Jadi caro naiak.
Nyo kan ado tali bajaknyo.
Naiak awak di balakangnyo.
Pegang tali bajak itu.
Lansuang awak mamacik kuahnyo.
Digigik kuahnyo.
Nyalang ka tibo di ujuang sawah tu.
Sapinya akan baik.
Dan untuk membuktikan sapinya itu sehat.
Sapinya itu kuat.
Dan ikut sertakanlah dalam.
Pagi yang cerah untuk mengawali langkah yang indah.
Berbekal semangat dan optimistis, Zal pun siap menghadapi pertunjukan siang ini.
Sapi piaraannya akan berlaga di perhelatan rakyat terakbar dari Kabupaten Tanah Datar.
Pada Pacu Jawi nanti, Sapizal tidak sendiri.
Melainkan akan berpasangan dengan sapi milik sahabatnya, Ujang.
Tak lupa, sebelum berangkat, Zal dan Ujang memastikan kedua sapi mereka dalam kondisi prima.
Ramuan khusus turunan keluarga yang sudah diracik sebelumnya kembali diberikan agar sapi tampil maksimal.
Berbekal semangat juang pantang menyerah.
Perjuangan hari ini dimulai.
Para peserta mulai berdatangan.
Sebanyak 625 ekor sapi dari seluruh Kabupaten Tanah Datar akan menunjukkan kebolehannya siang ini.
Sapi sebanyak itu akan dipacu hanya oleh 9 orang.
Joki.
Meski matahari begitu terik memancarkan sinar di tanah.

Tetap sabar menantikan sebuah perhelatan akbar yang sebentar lagi akan digelar.
Seluruh sapi dan juga para joki sudah berkumpul di sekitar arena.
Kini saatnya Zal dan Ujang menemui sang joki.
Inilah saatnya bagi mereka menyerahkan penuh kepercayaannya kepada Yono.
bagi mereka rasa saling percaya adalah kunci utama agar dapat tampil prima dalam pertunjukan ini
Bagi mereka, rasa saling percaya adalah kunci utama agar dapat tampil prima dalam pertunjukan ini.
Siang ini adalah milik para pemuda Batu Sangkar.
Ini bukanlah sebuah pertandingan.
Melainkan sebuah kebanggaan yang sudah tertanam di hati pemuda Tanah Datar.
Bye.
Sebelum Pacu Jawi dimulai.
Seluruh penonton telah memenuhi area di pinggir sawah.
Yang sudah dibatasi.
Pagar.
Agar terhindar dari tabrakan.
Sementara sapi-sapi dan para joki menempati posisi di ujung sawah.
Titik awal pacuan jauh.
Dibantu para pemuda lainnya.
Dua ekor sapi dipasangi kayu bajak.
Sang joki pun siap menaiki kedua bajak yang sudah terikat di kepala sapi.
Ketika sudah siap, kedua sapi pun.

Berpacu di arena Pacu Jawi bukanlah perkara yang mudah.
Karena seorang joki harus bisa mengendalikan kedua sapi.
Agar dapat berlari serentak dan seirama hingga.

ketika seorang joki mendapatkan grade manusia pihaknya hingga tujuh patuan
Harus memiliki keberanian yang kuat untuk mengendalikan sapi.
Karena kalau tidak, bisa saja sang joki akan mengalami cedera.
Tidak semua sapi mampu berlari dengan kompak bersama pasangannya.
Sebagian sapi ada yang kabur dari arena.
Bahkan berpotensi menabrak warga.
Tradisi Pacu Jawi ini diyakini tumbuh dan berkembang pesat pada masa kolonial Belanda.
Yaitu sekitar tahun 1860-an.
Pacu Jawi merupakan respon dari tantangan pemerintah kolonial Belanda kepada masyarakat.
Guna memelihara sapinya dengan baik.
Yang ikut lomba itu hanyalah sapi-sapi yang sehat.
Jadi sapi-sapi, peternak-peternak yang mampu memelihara sapi dengan baik, dengan hebat, dengan sungguh-sungguh.
Sapinya akan baik dan untuk membuktikan sapinya itu sehat, sapinya itu kuat.
Maka dilibatkanlah dan ikut sertakanlah dalam Pacu Jawi.
Jadi ini adalah suatu program tertutup dari pemerintah kolonial Belanda untuk merangsang ya peternak.
Merawat dan menjaga sapinya dengan sangat baik.
Pacu Jawi namanya kini kian menggema di mancanegara.
Pesta rakyat yang kini juga menjadi salah satu cabang olahraga di Kabupaten Tanah Datar ini.
Mampu mengundang perhatian masyarakat internasional.
Yeah, because this is a special.
See this event and I.

So I decided to come in Sumatra to live this adventure.
Pacu jawi itu sangat menarik ya.
Itu karena apa ya? Ini salah satu hiburan komunitas ya.
Itu kan kalau sekarang ya masa kini di hidup di seperti saya di apa tinggal di kota besar itu hiburannya apa gitu ya.
Nonton film atau main-main HP kan.
Anak-anak muda juga main HP, karaoke.
Tidak tahu, tidak ada hiburan di lapangannya.
Pacu Jawi berarti balapan sapi.
Meski demikian, Pacu Jawi bukanlah sebuah kompetisi.
Karena tidak ada pemenang dalam ajang ini.
Pada akhirnya, penonton yang menentukan.
Syarat akan nilai-nilai tradisi.
Sungguh banyak nilai-nilai yang terkandung di dalamnya yang mencerminkan kehidupan sehari-hari.
Di dalam Pacu Jawi tersirat nilai-nilai yang sarat akan tradisi.
Sebuah akal budi yang lahir dari ajaran ilahi.
Sejatinya, setiap manusia memiliki dua sisi, baik dan buruk, tak dapat dihindari.
Kini, bagaimana cara kita mengontrol diri demi meraih kemenangan yang abadi?